Apa yang tidak biasa?
Biasanya kalau rapat itu dilaksanakan di aula Biro Propos.
Karena ruangannya besar.
Selanjutnya Pak FS itu transitnya para karo sama sesro itu kumpulnya di ruangan saya.
Sebelum pelaksanaannya mulai, ya cerita-cerita.
Itu kebiasaannya seperti itu.
Tapi waktu itu kita beberapa kali ngomong.
Beliau nggak fokus.
Kok Pak Kadip nggak fokus ya, Ndra?
Habis itu beliau keluar nelpon ke kamar kecil.
Ternyata yang memperhatikan itu beliau nggak fokus bukan saya sendiri.
Mungkin sebagian peserta yang ada di situ juga.
Termasuk juga pelaksanaan rapat.
Biasanya lama beliau ngecek detail satu-satu.
Tapi itu kok cepat-cepat aja gitu.
Itu jam berapa itu?
Jam berapa sampai jam berapa?
Itu pagi, jadi rapat itu pagi.
Karena itu hari Jumat.
Itu sebelum Jumat.
Sebelum Jumat sudah selesai.
Sebelum Jumat sebelum selesai? Sudah selesai?